Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor berharap semua zona merah yang ada di wilayah Kalimantan Selatan cepat berubah menjadi zona hijau.
Untuk itu diperlukan kerjasama dari semua kalangan untuk menjalankan protokol kesehatan guna memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Kabupaten kota yang berada di Provinsi Kalimantan Selatan berada pada zona merah.
Oleh sebab itu, Gubernur Kalimantan Selatan terus-menerus memberikan edukasi dan menerapkan protokol kesehatan kepada masyarakat melalui media televisi, radio, dan spanduk.
Sahbirin Noor berharap dukungan dari segala lapisan untuk mematuhi protokol kesehatan COVID-19 seperti menggunakan masker, menjaga jarak, tidak berkerumun, dan selalu menjaga kesehatan.
Gubernur dan para relawan juga mengimbau masyarakat Kalimantan Selatan untuk tidak meremehkan COVID-19.
Setelah penyakit ini atau virus corona ini mewabah atau berada di wilayah kita.
Kita.
Segera mengambil.
Mengadakan pertemuan dengan Forkopimda, terus melihat situasi dan saya perintahkan leading sektor terkait untuk segera temu cepat, lapor cepat. Virus corona ini sampai detik ini saja tidak ada obatnya.
Nah, tentu saja kita berupaya untuk melakukan pencegahan, ya, karena kita tahu yang namanya mencegah itu kan lebih baik daripada mengobati.
Kita melakukan pencegahan dengan melakukan penyuluhan, melewati radio, televisi, bahkan spanduk-spanduk dan sebagainya.
Bahwa ini kita sedang dilanda yang namanya wabah penyakit corona.